Dan sebuah benteng peninggalan zaman kolonial ditemukan di tengah lokasi penggusuran Pasar Ikan Jakarta.
Pemerintah DKI Jakarta akan merestorasi benteng batas kota Old Batavia ini.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana merestorasi Old Batavia yang lokasinya berada di sekitar Pelabuhan Sunda Kelapa.
Luas Old Batavia hanya 1,5 km persegi dan dikelilingi benteng yang dilengkapi bastion.
Bastion adalah ruang kecil yang dibangun di dinding benteng yang difungsikan untuk pengamanan kota.
Di dalam Old Batavia ini ada gudang rempah terbesar di Asia Pasifik saat itu.
VOC menggunakannya untuk menyimpan 22 jenis rempah yang akan dikapalkan ke Belanda dan Eropa.
Beberapa ruas benteng saat ini masih berdiri dan beberapa lainnya rusak dan musnah.
Bangunan benteng ini sebenarnya kan reruntuhan ya Pak ya.
Jadi artinya sejak
Di zaman pemerintahan Hindia Belanda pun ini juga sudah ada yang dibongkar.
Iya, waktu Daendels bongkar ini, dibongkar Daendels 1808.
Ya, waktu itu kira-kira alasannya dibongkar itu apa, Pak? Untuk perluasan atau seperti apa?
Daendels membongkar alasan katanya di kota Batavia sudah tidak sehat.
Harus dipindahkan ke Waterlooplein atau yang sekarang kita kenal lapangan Banteng.
Sejumlah arkeolog tengah melakukan kajian untuk merestorasi benteng batas kota ini.
Benteng itu harus diselamatkan sebagai penanda jika Jakarta dulu adalah kota penting dalam percaturan ekonomi global.
Kita rusak atau kita biarkan, pembiaran saja sebetulnya sudah melanggar undang-undang sebenarnya.
Nah, itu berbahaya sekali. Artinya kita punya bukti.
Sedangkan kalau ada bukti dari tahun 1620 ada pasar, berarti kota ini pasar aja sudah tua.
Nah, jati diri kota itu, identitas kota itu makin lama.
Reruntuhan benteng kota Old Batavia di sisi utara ini diketahui saat alat berat tengah merapikan kanal-kanal di sekitar pelabuhan Sunda Kelapa.
Benteng batas kota ini memang dibangun menyatu dengan kanal sebagai satu kesatuan sistem pengamanan kota.
Sabudi Santosa, Jakarta.